Kami ajak Anda langsung untuk melihat situasi arus kendaraan di ruas tol Jakarta Cikampek pagi ini hingga menjelang siang bersama rekan kami.
Ada produser lapangan CNN Indonesia, Didi Winanda.
Dan di kawasan wisata Puncak ada rekan kami koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang.
Selamat siang rekan-rekan, saya mau terlebih dahulu ke Adi.
Adi, nampaknya situasi di belakang Anda ramai lancar dan juga kondusif.
Bisa Anda gambarkan mungkin bagi para pemirsa di rumah yang ingin melewati Cikampek siang ini seperti apa informasinya?
Selamat pagi menjelang siang, Heranov.
Memang betul nampaknya libur dan cuti bersama Idul Adha mulai tanggal 27 Juni 2023.
Yaitu kemarin hingga nanti pada tanggal 2 Juli 2023 mendatang.
Ini memang menjadi salah satu momen masyarakat untuk melakukan mudik merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Ataupun mengunjungi sejumlah tempat wisata yang ada di Pulau Jawa.
Dan untuk situasi ruas jalan tol Jakarta Cikampek pada siang hari ini memang lebih ramai.
Jika dibandingkan pagi hari tadi, kami juga melakukan pantauan sejak pukul 7 pagi.
Dan bahkan kami tadi sempat melakukan pantauan melalui kamera drone.
Memang situasinya masih cukup kondusif, baik itu di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Ataupun di gerbang tol Cikampek Utama yang mengarah ke jalan tol Transjawa.
Dan memang di ruas jalan tol Jakarta Cikampek ini ada beberapa titik yang harus para pengguna jalan waspadai.
Begitu adalah salah satunya adalah di kilometer 43.
Di mana kilometer 47 merupakan titik pertemuan antara tol MBZ sisi atas.
Dan juga ruas jalan tol Jakarta Cikampek sisi bawah.
Dan pertemuan ini sering kali menyebabkan penumpukan ataupun kemacetan dan antrian kendaraan yang cukup panjang.
Titik kedua adalah di kilometer 50.
Tempat saya melaporkan saat ini yaitu adalah jelang pintu masuk rest area.
Di mana kami tadi sempat juga mengalami sedikit ketersendatan untuk masuk ke dalam rest area.
Karena memang banyaknya volume kendaraan atau volume pengguna jalan tol yang masuk ke dalam rest area.
Karena memang rest area kilometer 57 ini merupakan salah satu rest area favorit yang dijujuki para pemudik.
Ataupun para pengguna jalan tol untuk beristirahat sejenak sebelum nantinya melakukan perjalanan ke sejumlah wilayah di Pulau Jawa.
Melalui ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Dan untuk prediksi kapan puncak arus mudik pada periode libur Idul Adha 1444 Hijriah ini.
Memang Jasa Marga telah memprediksi sebelumnya bahwa hari ini merupakan puncak arus mudik.
Karena memang hari ini bertepatan dengan hari pertama.
Dan juga cuti bersama periode libur Idul Adha ini hingga tanggal 2 Juli 2023 mendatang.
Dan untuk prediksi arus mudik sendiri, puncaknya ini nantinya ada estimasi sekitar 181 ribu kendaraan.
Tentunya ini melalui 4 gerbang tol utama, salah satunya adalah gerbang tol Cikampek Utama.
Di mana kalau kita bandingkan dengan data Idul Fitri kemarin memang jumlahnya jauh lebih sedikit.
Di mana pada puncak arus mudik libur Idul Fitri sebelumnya ini ada sekitar 240 ribu lebih kendaraan yang melintas melalui 4 gerbang tol utama.
Jadi memang ini sesuai.
Prediksi Heranov, kalau kita bandingkan dengan kepadatan pada Idul Fitri memang cenderung agak lebih landai begitu.
Karena sejak kemarin malam kami melakukan pantauan ini memang situasinya masih kondusif.
Namun tetap kita pantau apakah nanti menjelang sore, menjelang malam ini akan terjadi puncak kepadatan di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Mengingat besok masyarakat merayakan ibadah sholat Id bersama keluarganya.
Yaitu untuk merayakan perayaan Idul Adha 1444 Hijriah.
Kembali kepada Anda, Heranov.